Dira, kita pulang ya.
Neo nggak mungkin perhatian sama aku, lepasin aku.
Cerita Aurel, dia pasti langsung pergi.
Kenapa sih Neo tuh gak pernah bisa cinta sama aku?
Padahal aku tuh cinta banget sama Neo.
Jadi kamu mutusin untuk pergi.
Aku cuma ingin ngelupain semuanya.
Dan lanjutin hidup aku dari awal lagi, Neo.
Terlalu nyakitin kalau aku terus tinggal di sini.
Karena banyak banget kenangan-kenangan yang aku alamin sama Frey.
Aurel mau keluar negeri.
2 hari lagi free.
Lu masih punya waktu.
Gue harus cegah dia.
Frey, ini bukan demi siapa-siapa.
Ini demi lu.
Apa pun alasannya, lu jangan pernah ngelepasin orang yang begitu berharga buat lu.
Apalagi orang itu mencintai lo.
Kalau lu nggak mau nyesel seumur hidup.
Kalau gitu, lu juga nggak boleh ngelepasin seseorang yang sudah sangat mencintai lu nih.
Kamu kenapa?
Gak pernah cinta sama.
Kamu. Nih.
Aku cinta sama kamu.
Dari tadi nyebut-nyebut nama lo kayak gitu.
Gue nggak pernah ngeliat cewek.
Segitu cintanya sama cowok.
Kayak Lira cinta sama lo.
Dira, kita pulang ya.
Neo nggak mungkin perhatian sama aku, lepasin. Aku.
Iya, aku ngebawa kamu pulang dari bar.
Kamu tuh ngapain sih ngelakuin tindakan bodoh kayak gini?
Mabuk-mabukan sampai kamu gak sadar.
Berarti aku gak mimpi.
Kamu beneran Neo?
Kamu perhatian sama aku.
Kalau kamu perhatian sama aku.
Ya jangan dong.
Udah, kamu makan aja ya.
Pasti belum makan kan dari semalam.
Eh, aku mau minum dulu.
Kasih aku kesempatan untuk jadi pacar kamu.
Kita bikin perjanjian.
Kita bakal kencan sebanyak 10 kali.
Ya kok nggak dijawab sih?
kencan sepuluh kali
Deal? Deal.
Hari ini kan hari kepergian Aurel.
Itu bukannya.
Pacarnya Aurel yang dulu.
Kamu jangan pergi ya.
Kenapa aku nggak boleh pergi?
Sementara kamu udah gak peduli sama aku.
Kamu tolong kasih satu alasan kuat.
Kenapa aku nggak boleh pergi?
Aku mencintai kamu, Aurel.
Aku sangat teramat mencintai kamu.
Kamu mau kan?
Dan kasih aku kesempatan sekali lagi aja.
Kamu mau kan, Ran?
Cowok cacat kayak aku.
Kamu tenang aja ya.
Kok.
Sekarang giliran kita.
Kamu udah janjikan sama aku.
Kalau hari ini kencan pertama kita.
Sampai jumpa.